Uang kerja daripada suami daripada Ibu Grace.
Nah, dari file ini kita bisa membuka lebih besar lagi.
Dan ini merupakan petunjuk yang penting buat kami.
Dan kita padukan dengan surat yang kami temukan juga di kamar daripada Ibu Grace.
Dari kedua surat yang ada di kamar maupun yang ada di file ini.
Ternyata ini ada kesamaan walaupun konteksnya berbeda.
Isinya adalah curhat, keluhan-keluhan tentang yang terjadi di keluarga ini.
Nah, ini nantinya akan di.
Didalami oleh psikologi forensik.
Ke belakang akan didalami.
Kemudian juga hubungan antar keluarga daripada dua orang.
Edi, Ibu Grace dan anaknya dengan keluarga inti.
Nanti akan diteliti oleh psikologi forensik.
Apakah ini yang menjadi motif?
Kemudian mempengaruhi sikap batin sehingga terjadi peristiwa ini, kita juga belum tahu.
Nanti kalau kita sudah ini kita akan mengarah.
Jangan-jangan ini ke salah satu kesimpulan atau bunuh diri atau lain.
Kemudian rekan-rekan sekalian.
Kita juga menemukan.
Di TKP ditemukannya jenazah ini.
Dua buah senter.
Dan dua buah dupa.
Yang berisi bebatuan.
Nah, ini yang akan kita teliti kembali ke laboratorium forensik.
Kalau tadi secara induktif ya.
Secara deduktif ke tetangga-tetangga dan juga keluarga inti.
Ternyata memang ini keluarga cukup tertutup.
Kemudian juga dengan keluarga inti ini terakhir bertemu pada saat tahun 2011, adiknya dan sebagainya.
Dan terakhir berkomunikasi hanya rentang berapa bulan yang lalu.
Jadi memang ini hampir sama dengan kejadian Kalideres ya, dengan keluarga inti jauh.
Kemudian anaknya ini juga belum menikah, sama seperti Kalideres, umur 38 tahun belum menikah. Ya.
Dan kami dari penyelidikan deduktif ini cocok juga dengan hasil digital forensik ini ya, untuk cari timelinenya kira-kira kapan waktu kematiannya.
Kalau dari hasil penyelidikan deduktif, kami periksa saksi dari pengantar galon.
Itu pada tanggal 25 Juli itu masih menerima galon.
Karena memang ini cukup, keluarga itu cukup saklek.
Jadi kalau galon nggak diantar jam 8, jam 8 ke atas tidak akan diterima.
Nah, jadi pada tanggal 25 Juli masih menerima galon.
Tetapi satu minggu kemudian, ya, pada tanggal 1 Agustus, di hari Selasa, selalu hari Selasa.
Ini pada saat diketok tidak dibukakan lagi pintunya.
Besoknya diketok, tidak dibukakan lagi.
Hari Selasa berikutnya diketok tidak dibukakan lagi.
Ya.
Kemudian dicocokkan dengan surat.
Ini tertulis di tanggal 28 Juni.
Sedangkan file itu dibuat pada tanggal 29 Maret.
Diupdate pada atau dimodifikasi file itu tanggal 27 Juli.
Ini hampir sama.
Namun ini masih dalam penelitian.
Oleh karenanya rekan-rekan.
Kita masih bekerja.
Tim daripada laboratorium forensik sedang menganalisis olah TKP.
Yang sudah dilakukan sekali, dua kali.
Bahkan nanti akan kita adakan lagi olah TKP lanjutan.
Sampai kita benar-benar yakin apa yang terjadi di TKP ini.
Termasuk yang terakhir.
Kemarin bersama Kabidokes kita cari lagi.
Kok sampah di luar nggak ada?
Ternyata ada sampah di dalam.
Ditemukan sisa makanan, termasuk roti yang masih utuh.
Nah, ini sedang kita teliti.
Sampai sekarang tim laboratorium forensik tetap bekerja.
Menganalisis apakah ada jejak-jejak.
Orang lain di luar dua jenazah ini sebelum.
Terjadinya ini kita masih dalami juga. Ya. Termasuk ya, apakah di seputaran TKP ada racun, termasuk di tubuh jenazah ini ada kandungan racun. Nah, ini sampelnya masih diteliti.
Bekerja secara retrospektif, otopsi psikologi untuk mengetahui motif.
Kemudian dari kedokteran forensik.
Ini juga sudah sedang meneliti.
Mungkin fase-fasenya akan dijelaskan oleh Kabid Dokes nanti.
Yang didukung oleh laboratorium forensik.
Yang nantinya muaranya.
Ya, keempat kemungkinan tadi.
Yang pertama, apakah ini mati alamiah?
Ataukah ini suicide, bunuh diri?
Atau gabungan di antara.
Ini berbagai kemungkinan.
Bisa saja yang satu bunuh diri, yang satunya dibunuh.
Kita nggak tahu.
Ini sedang didalami.
Oleh karenanya kami mohon.
Bersabar, kita kedepankan.
Tidak boleh ada mindset.
Dalam penyidik dan tidak boleh penyidik.
Terpengaruh oleh opini-opini apa pun.
Kita fokus berdasarkan.
Alat bukti yang ada nantinya mengarah.
Apa yang terjadi terhadap
Terhadap empat tadi.
Ataukah accident kecelakaan?
Ataupun bunuh diri suicide.
Atau gabungan antara beberapa itu.
Ini yang perlu kami sampaikan.
Setelah ini Pak.
Akan menjelaskan langkah-langkah ilmiah.
Yang dilakukan oleh.
Sehingga membutuhkan waktu yang cukup.
Panjang sehingga nantinya.
Akan kita simpulkan.
Daripada hasil penyelidikan kita.
Dari sisi kedokteran forensik.
Akan dijelaskan oleh Pak Kabid.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kasubdit Jatantras.
Rekan-rekan media sekalian.
Bahwa tugas pokok dari kedokteran forensik.
mencari penyelidikan yang terkait dengan korban
Atau hal-hal yang terkait dengan korban.
Jadi kami TKP pertama pada tanggal hari Kamis itu.
Pertama adalah melaksanakan.
Olah TKP aspek medis.
Ini kan kebetulan jenazah adalah unwitness.
Ada temuan jenazah di dalam suatu ruangan yang tertutup.
Sudah sangat membusuk lanjut.
Dan beberapa bagian.
Jadi tugas kami adalah menentukan ini.
Identifikasi seperti apa.
Dan itu memerlukan proses. Kemudian.
Kami melakukan pemeriksaan yang nantinya untuk menentukan identifikasi itu.
Kita pastikan benar nggak ini adalah si A dan si B.
Berapa lama saat kematiannya.
Ada tidaknya tindak kekerasan yang pada tubuh korban tersebut.
Sebab akibat lukanya.
Apakah ada kekerasan.
Tumpul, tajam, atau kekerasan.
Kimia yang lain sebagainya.
Kemudian wajar atau tidak itu.
Dua korban itu.
Kalau dia wajar apa, kalau tidak wajar apa.
Kemudian kami juga.
Melakukan olah TKP kedua.
Profil dari sisi medisnya.
Kemudian habitnya juga kita juga perlu tahu karena kalau dia natural atau mati wajar.
Apa penyakitnya kita dari.
Kita bisa olah TKP ulang, mungkin terjadi. Karena.
Kami juga melakukan rekam meneliti rekam jejak, rekam medisnya dari korban ini.
Cari dari statusnya di BPJS bagaimana dia.
Punya dokter pribadi atau rumah sakit rujukan atau tempat dia melakukan pengobatan. Kemudian.
Kami juga mengalami kesulitan juga karena sudah lama tidak kontak dengan keluarga, sehingga kami juga perlu waktu.
Sekarang ini dilaksanakan pemeriksaan, sudah selesai dengan otopsi, otopsi lengkap sudah.
Dan pemeriksaan untuk identifikasi kami sudah melakukan pencocokan DNA.
Jadi kita lakukan pencocokan DNA untuk menentukan siapa korban satu dan siapa korban dua.
Dengan keluarga yang ada di yang masih ada di bisa dihubungi.
Kemudian menentukan time date ini sedang berproses karena banyak faktor yang mengalir.
Karena di situ ada ruangan yang tertutup, kemudian sangat panas, ini musim kemarau.
Jadi ada beberapa yang perlu dipertimbangkan, diperhitungkan untuk penghitungan time of death-nya.
Kemudian sebab kematian, kami melakukan pemeriksaan, mulai pemeriksaan toksikologi sedang berproses.
Tadi juga DNA sedang berproses toksikologi, kita cocokkan apakah.
Kalau kemarin kami juga pada waktu otopsi melibatkan alat namanya crime light.
Bisa mendeteksi adanya bercak darah atau perlukaan di tubuh, hasilnya negatif.
Artinya kekerasan mekanik yang menyebabkan perdarahan tidak terdetek dari alat tersebut.
Kemudian kami melakukan pemeriksaan toksikologi.
Kemudian nanti kami akan pemeriksaan patologi forensik, pemeriksaan jaringan. Nah,
Nanti kami juga akan menunggu hasil dari.